Itu adalah janjiku, menerimamu tanpa syarat apa adanya.
Ih, Bob, ih, diem-diem romantis juga.
Ini sih puisi buat gue banget.
Dan giliran berikutnya.
Sekarang kita foto dulu buat bukti ke bos.
Bentar, saya kirim dulu.
Udah kirim, Bos.
Udah, kita cabut aja.
Tapi gue gak izinin lo buat ngelanggar janji ke gue.
Mending lo gak usah sekolah hari ini, Lan.
Biar gue yang dampingin Roman buat seleksi nanti.
Oke, sekarang giliran Bobby dan Sukesi.
Orang bilang kau seperti orang utan.
Ku bilang kau sungguh rupa.
Power.
Walaupun badanmu lebar.
Tapi ku tahu kau punya jiwa yang besar.
Itu adalah janjiku, menerimamu tanpa syarat apa adanya.
Ibob, ih, diem-diem romantis juga.
Ini sih puisi buat gue banget.
Dan giliran berikutnya.
Puisi ini gue persembahkan buat seorang wanita.
Kupecahkan gelas berdenting.
Ku tampar dinding yang bergetar.
Ku banting kenangan yang terkoyak.
Tapi kau tetap tak sadar juga.
Apaan sih, Boy?
Orang depresi yang baca puisi kayak gitu.
Kok Wulan belum datang ya?
Apa dia tetap gak mau pasangan sama gue?
Kamu mau masih nungguin Wulan?
Udah jelas-jelas.
Wulan itu gak mau pasangan sama kamu, Roman.
Mendingan kamu sama aku aja.
Sih? Aduh, kenapa sih? Ya.
Ampun, pantes.

Gak ada ojek atau apa gitu.
Aduh, jam segini lagi.
Ada-ada aja deh.
yaudah antarin saya ke sma tujuh ratus dua belas ya
udah diketahui bang
Ambulans ya. Ya.
Ada kentang.
Ya.
Untuk peserta selanjutnya saya panggilkan Samuel dan Karin.
Di ujung musim yang menyisahkan dingin.
Akar-akar kering kelontang.
Ke mana hujan yang kurindu?
Ke mana pula pelangi yang kutunggu?
Mungkin mereka memang ingin mati.
Mungkin memang mereka tak peduli lagi.
Pada manusia.
Yang tak bisa menjaga berkah ilahi.
Iya, bagus.
Banget.
Salip aja deh, Bang.
Untuk peserta selanjutnya, Roman.
Dan Wulandari.
Untuk peserta selanjutnya, Roman.
Dan Wulandari.
Itu nggak ada, Roman.
Udahlah, kamu sama aku aja.
Gue masih tunggu lu, Lan.
Gue yakin lo pasti datang.
Apabila sampai hitungan kelima.
Kamu tidak maju juga.
Kami akan anggap kamu mengundurkan diri.
Ini tuh kesempatan terakhir kamu, Man.
Kamu sama aku aja, Man. Ngapain sih nungguin Wulan segala?